Polisi telah memeriksa tersangka pelaku peledakan bom di Gereja Oikumene, Samarinda, Kalimantan Timur.
Selain itu, polisi juga telah memeriksa 15 orang yang diduga memiliki keterkaitan dengan tersangka.
Dari hasil pemeriksaan, polisi menemukan tersangka merakit bom selama 3 hari di rumahnya.
Tersangka belajar merakit bom selama berada di Aceh pada 2009 hingga 2012.
Lalu. Pelaku belajar merakit bom pada saat di Aceh dari tahun 2009 sampai 2011.
Saat ini proses pemeriksaan terhadap mereka-mereka yang kita curigai diupayakan oleh penyidik dalam waktu 7 kali 24 jam nanti akan ditentukan statusnya.